Dia menyuruhku Raja Napoli. Ayah, kita harus membantu atau kita mati.
Ayah, ayah yang menyebabkan ini?
Telah kupastikan bahwa tidak ada yang terluka, sayang.
Tapi ini tidak benar, Ayah.
Kau tidak akan berpikir itu salah saat kau tahu apa yang dialami ayahmu untuk orang-orang yang ada di kapal itu.
Kau pikir kau dan aku selalu berada di hutan, Miranda?
Tahun yang lalu aku adalah bangsawan Milan.
Kakakku Antonio meminta bantuan Alonso.
Bangsawan Milan, dan mengkhianatiku.
Bersama-sama mereka mengirim kami ke laut yang berbahaya.
Hanya Gonzalo yang setia memberikan makanan dan buku untuk kami yang membuat kami bertahan hidup.
Itu adalah keberuntungan kami bahwa.
Kami berakhir di pulau ini.
Kalau tidak, kami tidak akan selamat.
Kau adalah bangsawan?
Aku selalu mengira kau penyihir.
Buku-buku yang diberikan Gonzalo dan keajaiban pulau ini menjadikanku penyihir.
Sekarang, aku akan tunjukkan kepada mereka apa artinya penyihir.
Badai telah dikirim, Tuan.
Sekarang, mereka akan membayar apa yang telah mereka lakukan.
Kapan kau akan membebaskanku, Tuan?
Aku berjanji akan membebaskanmu dan akan kutepati janji itu.
Tapi kau harus melakukan beberapa pekerjaan lagi untukku.
Ayah, dengarkan aku.
Badainya bertambah buruk.
Hasil karya Ariel membelah perahu dan membuat penumpang jatuh ke laut.
Dan kemudian saat fajar menyingsing.
Ariel membimbing mereka semua ke berbagai bagian pulau.
Prospero membuat dirinya tidak terlihat.
Alonso, mungkin dia mendarat di bagian lain pulau ini.
Kita akan mencarinya.
Aku tidak menyangka saudaraku ini bisa merasa kasihan pada orang lain.
Biar aku lihat apa yang dia lakukan.
Prospero menggunakan sihirnya.
Dan membuat Gonzalo dan Alonso tertidur.
Bagaimana jika kita tidak pernah menemukan Ferdinand?
Aku tahu kau selalu ingin menjadi Raja Napoli.
Impianmu sekarang akhirnya bisa menjadi kenyataan.
Bagaimana kalau kita menemukan kapalnya dan berlayar meninggalkannya di sini?
Sendirian di pulau yang sepi ini?
Tidak akan ada yang mendengarnya.
Mari kita mengikat mereka di sini.
Teman, kami mendengar binatang liar dan kami datang untuk membangunkanmu.
Oh, terima kasih.
Di bagian lain pulau, Ferdinand berusaha mencari yang lain.
Oh, ayah, makhluk macam apa itu, ayah?
Kau cukup terpesona olehnya.
Aku ingin melihat sifat dia, kesombongan dan keserakahan ayahnya, atau hal-hal yang lebih baik.
Ya, selamat datang di pulau kami.
Anak muda, aku ayahnya.
Oh, senang bertemu denganmu.
Pelayan kami melarikan diri. Aku ingin kau melakukan tugas untuk kami.
Bawakan kami kayu bakar. Kau akan menemukan banyak batang kayu setelah badai tadi malam, dan bergegaslah.
Di tepi lain pulau, Badut Trinculo dan Stefano sang pelaut bertemu dengan makhluk aneh, Kalabas, pelayan magis Prospero yang tidak senang dan tidak bahagia.
Aku adalah pemilik sebenarnya dari pulau ini.
Yang dirampas Prospero yang mengerikan itu dariku, dan aku dijadikan pelayan.
Siapa? Beritahu kami. Kami milik kerajaan besar Napoli.
Apakah kau raja?
Bantu aku menyingkirkan Prospero, dan kau akan menjadi raja pulau ini, dan aku akan melayanimu selamanya.
Stefano, adipati pulau ini.
Ikutlah denganku. Pertama kita curi jubah sihirnya dan hancurkan buku mantranya. Lalu kau bisa memenjarakan dan menyembunyikan Prospero karena memperlakukanku sebagai pelayan.
Ya, berapa banyak kebencian dan keserakahan yang ada di dunia? Akankah manusia bisa mengatasinya?
Tuan, semuanya ada di pantai seperti yang kau inginkan.
Ah, Ferdinandku yang malang, laut telah menelannya.
Seperti Prospero dan juga putrinya.
Siapa di sana?
Apa kau tidak mendengar suara itu?
Tidak, tapi wahai raja, suara yang hanya bisa kita dengar biasanya adalah suara hati nurani kita.
Yang mulia, aku yakin putramu aman.
Oh, kalau saja kita tidak terdampar seperti ini.
Oh, itu perkataan yang dikatakan seorang pria yang membuat sebuah kapal karam untuk saudaranya sendiri.
Siapa di sana?
Siapa di sana?
Hei, kau berteriak di telingaku.
Apa kau tidak mendengar suara itu?
Badai telah mengganggu pikiranmu.
Ini buku-buku Prospero.
Ayolah, hancurkan itu, Kalabas.
Kau pantas mendapatkannya, kau menjadikanku pelayan di pulauku sendiri.
Ketika aku sampai di sini, putriku dan aku lapar dan terluka.
Sebagai pemilik pulau ini, apa kau menawarkan bantuan padaku?
Kau sangat membenciku, sehingga untuk menyakitiku kau bersedia menjadikan dia raja di pulaumu sendiri.
Kau mau menjadi pelayannya hanya supaya kau tidak menjadi pelayanku? Apakah itu masuk akal?
Baiklah. Aku minta maaf bahwa ayahku membuat kau melakukan semua ini. Itu.
Tidak apa-apa, aku tidak tahu bagaimana, tapi saat aku melihatmu aku merasa seolah olah badai telah datang sehingga aku bisa bertemu denganmu.
Aku merasakan hal yang sama.
Kita baru saja bertemu, tapi aku merasa sudah mengenalmu begitu lama.
Dan aku akan melakukan apa pun untuk.
Melamarmu, meminta izin ayahmu.
Jika tidak apa-apa denganmu, aku menganggap itu sebagai iya.
Musik ini sangat, sangat indah, sangat murni.
Namun itu mengganggu juga.
Saat hal yang harusnya membuat bahagia tapi tidak.
Mungkin hati nurani kita sedang terbebani.
Kau tidak pernah memaafkan kami atas apa yang kami lakukan pada Prospero, bukan?
Aku khawatir tentang hari di mana kau tidak akan bisa memaafkan diri sendiri.
Indah sekali.
Makanan yang indah sekali.
Itu muncul begitu saja.
Dan aku akan mencobanya.
Masih menginginkan apa yang bukan menjadi milikmu.
Dalam hidup, kita menerima apa yang kita berikan.
Kau mengkhianati Prospero?
Kau tidak menunjukkan belas kasihan kepada putri kecilnya.
Jadi hidup tidak akan menunjukkan belas kasihan.

Laut tempat kau membuang mereka untuk mati.
Mengirimmu badai ini sehingga kau tahu bagaimana rasanya takut dan lapar dan berjuang untuk tetap hidup.
Kau tidak layak untuk ditolong.
Apa yang kita lakukan?
Apa kita membuat Prospero mengalami nasib buruk yang sama seperti yang kita derita?
Seperti yang dialami Ferdinand yang malang.
Aku begitu dibutakan oleh rasa lapar akan kekuasaan.
Sehingga aku bahkan tidak pernah memikirkan apa yang harus dialami oleh saudaraku.
Aku pikir aku telah membantunya dengan meninggalkan dia dan putrinya hidup hidup.
Tapi betapa kejamnya, betapa menjengkelkan, betapa mengerikannya aku.
Tujuan sihirku telah terbukti.
Andai saja aku bisa bertemu Prospero sekali lagi, aku akan tersungkur dan meminta maaf.
Tidak perlu untuk itu, Raja.
Cukuplah kau menyadari kesalahanmu.
Saudaraku, kau masih hidup.
Tahta Milan menantimu dan kirim aku ke penjara atas apa yang telah kulakukan.
Kulakukan ini untuk membebaskan kita semua.
Ferdinand, Ferdinandku, kau hidup.
Dan mereka mendapat izinku untuk menikah, jika kau juga setuju.
Aku akan merasa terhormat jika putrimu menjadi istri putraku.
Tuan, kapal sudah siap dengan awaknya.
Terima kasih, Ariel. Sekarang kau bebas.
Jangan pergi, Prospero. Tinggallah.
Buku kehidupanmu harus terus membalik halaman.
Pulau ini dulu, sekarang, dan akan selalu menjadi milikmu, Kalabas.
Lalu, mereka berangkat ke Milan.
Semuanya lebih bijak, lebih baik.
Karena ingatlah.
Apa yang kau berikan adalah persis apa yang akan kau terima.